Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda.
Dalam redaksi CNN Indonesia Siang, saya Iqbal Kurniadi.
Dan tentunya ini semua orang senang menikmati suguhan keindahan alam.
Namun bagaimana jika menikmatinya sambil melakukan kegiatan yang menguji adrenalin Anda?
Seperti arung jeram dan juga body rafting.
Siang ini Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk melihat dan juga merasakan serunya dua kegiatan tersebut di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Oh, dingin banget. Kayak di Korea.
Halo, selamat siang. Hari ini saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan mencari tempat wisata yang sangat seru untuk menghabiskan waktu Anda bersama keluarga.
Kita mau ngapain sih?
Ya, kita akan melakukan arung jeram, salah satu olahraga dan juga wisata keluarga yang juga bisa memacu adrenalin kita.
Berarung jeram menguji adrenalin, siapa takut?
Bagi para penggemar arung jeram atau rafting, sungai berarus deras adalah tantangan.
Tapi sebelumnya wajib pakai jaket pelampung dan pelindung kepala ya.
Karena resiko berkegiatan di alam bebas.
Kalau perahu kita terbalik, kita ada dalam perahu, saya minta satu kunci, jangan panik.
Perahu itu kalau misalnya kita terbalik itu kita masih bisa bernapas.
Kenapa? Karena perahu itu pinggirannya ada sirkulasi udara buat kita bernapas atau keluar air masuk.
Saatnya menjajal Sungai Cisadane di Kabupaten Bogor dengan perahu karet dan dayung.
Aliran sungai yang membelah Kota Bogor hingga ke Tangerang ini terkenal memiliki jeram dengan tingkatan yang bervariasi, tergantung debit air.
Pada saat kemarau dan air stabil, jeram berada di kisaran level 2 atau aman dilalui bagi pemula.
Tantangan demi tantangan harus dihadapi, batu-batu besar akan selalu menjadi rintangan kami yang harus dilalui.
instruksi untuk mengembangkan jeram
Instruktur sudah menguasai medan, selalu memberikan instruksi kepada kami agar selalu kompak.
Dan perahu terus melaju.
Rasanya very very ini ya, very very interesting and very very exciting karena ternyata benar kata mereka bahwa ini nggak cuma sekedar kita petualangan, nggak cuma sekedar kita enjoy, tapi lebih ke arah kebersamaan kita.
Bagaimana kita kerjasama, satu tim, dan juga having fun lah.
Kegiatan di luar ruangan seperti ini juga menjadi cara melepas stres yang efektif.
Suasana alam yang asri dan sejuk membuat siapa pun tak lagi berpikir dua kali untuk berarung jeram di sini.
Ditambah kita bisa merasakan dinginnya air khas pegunungan.
Kali ini saya akan menguji keberanian dengan melakukan.
Rafting dari air terjun Priuk di kawasan Megamendung, Bogor.
Cuma ngandelin badan aja buat turun nanti nyusurin sungai ke arah hilir.
Body rafting merupakan kegiatan ekstrim yang hanya mengandalkan tubuh dalam menelusuri sungai.
Memasuki Curug Priuk, kami mencoba lompat ke dalam air dari ketinggian 3 sampai 8 meter.
Sungguh sebuah sensasi yang luar biasa.
Ditambah suhu air yang mencapai 15 derajat Celcius membuat badan menggigil seketika.
Penyusuran sungai kami berlanjut.
Tantangan berikutnya adalah batu licin dan arus air yang deras.
Faktor keselamatan sangat penting dalam kegiatan penuh resiko ini.
Saat air dalam, badan mengambang dengan bantuan jaket pelampung.
Begitu pula dengan helm, pelindung kepala ini wajib dipakai agar kepala tidak cedera saat terbentur dengan bebatuan.
Pastikan juga alas kaki tidak licin supaya tidak mudah terpeleset.
Yang terpenting, hati-hati saat melangkah.
Kami sampai di Curug Naga. Tidak jauh dari jatuhan air terjun ini ada spot melompat.
Kali ini dari ketinggian 9 meter.
Rasanya denyut jantung saya semakin berdebar kencang.
Meski awalnya ragu-ragu, tapi dengan konsentrasi dan keyakinan penuh akhirnya saya berhasil melompat.
Benar-benar menguji keberanian.
Menyusuri sungai masih berlanjut, kelelahan fisik ini tidak lagi terelakkan.
Saya lanjut memilih untuk turun ke air dengan bantuan seutas tali.
Benar-benar sebuah pengalaman baru yang tidak akan terlupakan.
Selain terkenal dengan alamnya, Bogor juga memiliki lokasi wisata kuliner unik.
Salah satunya di kawasan Danau Lido.
Di sini kita bisa menikmati sajian Nusantara.
Sambil menaiki perahu dan berkeliling danau.
Wisata transportasi air ini terbuat dari rakitan bambu.
Serta diberi meja, kursi, dan atap layaknya rumah makan pada umumnya.
Di sini tersedia lebih dari 8 rakit yang siap mengantar pengunjung berkeliling danau.
Yang menjadi ikon Kabupaten Bogor.
Makanan yang saya coba adalah gurame cobek.
Ikan segar dibakar hingga matang.
Lalu diberi racikan khas yang kaya akan bumbu dan rempah.
Nah, ini kalau saya bilang adalah makan dengan kombinasi yang sangat lengkap.
Karena di sini kita disajikan dengan makanan atau kuliner Nusantara yang rasanya enak.
Lengkap dengan pemandangan Danau Lido sambil keliling naik perahu.
Ah, siapa yang nggak suka makanan dengan pemandangan seperti ini?
Ya, pemandangan alam ini semakin cantik saat cuaca cerah.
Perjalanan berkeliling danau seluas 20 hektare ini akan tambah menyenangkan.